Regina Ivanova atau Regina Indonesian Idol Senin petang selesai menjalani pemeriksaan sebagai saksi oleh penyidik Polda Jatim dalam kasus investasi bodong Mimiles.
Di hadapan penyidik, Regina mengaku dirinya memang sebagai member Mimiles dan sempat top up dua kali, yakni pada bulan Oktober dan November 2019.
Meski sudah menjadi member, ia belum pernah mendapat reward sama sekali dari PT Come and Come.
Tertariknya Regina menjadi member investasi Mimiles berawal dari undangan mengisi acara bernyanyi di acara Gathering Gebyar Mimiles atau pemberian reward bagi para member.
Ia mengaku sudah dua kali mengisi acara sebagai penyanyi, yakni pada acara di Bali dan di Jakarta.
Karena saya dijadikan prioritas untuk mengisi acara off air dari Mimiles.
Prioritas itu dalam artian apa?
Line paling depan untuk mengisi acaranya gathering sebagai bintang tamu.
Itu kan harusnya dia dipanggil untuk pada pekan yang
Lalu konfirmasi hari ini tiba.
Hari ini tiba statusnya kan sebagai pemenuhan kebutuhan penyidik, sebagai saksi.
Sebagai saksi terkait dengan aplikasi Mimiles.
Apakah mengisi acara, ya, apakah juga ikut sebagai member.
Tentu nanti hasilnya kita tunggu oleh penyidik.
Dia itu member atau gimana?
Kita tunggu hasilnya.
Sementara itu polisi juga melakukan pemeriksaan pada istri dari Ari Sigit, Rika Callebaut, selama 5 jam.
Kepada penyidik, Rika mengakui jika dirinya memang member Mimiles dan sudah top up sebesar 3 miliar rupiah.
Sebagai imbalannya, ia mendapatkan reward dua mobil Toyota Alphard yang kini sudah dikembalikan ke Polda Jatim.
Totalnya berapa?
Kurang lebih 3 miliar.
Dalam berapa kali?
Ada beberapa kali pop up ya.
Member sejak bulan Juli 2000.
Sebelumnya penyidik di Treskrimsus Polda Jatim juga memeriksa sang suami Ari Sigit dalam investasi Mimiles.
Dari hasil pemeriksaan diketahui Ari Sigit merupakan konsultan PT Kem Camp.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.